Negara kecewa dengan pembagian harta gonogini milik sang ibu,
Seorang anak di Kabupaten Malang, Jawa Timur ini tega merobohkan rumah ibu kandungnya.
Hampir sebagian besar bangunan rumah milik Sugiyati di Dusun Gadungan, Malang, Jawa Timur.
Rata dengan tanah oleh alat berat.
Karena aksi ini berkaitan dengan persoalan harta yang melibatkan ibu dengan anak kandungnya.
Aksi ini dipicu karena keinginan sang anak yang meminta bagian harta gonogini dari sang ibu.
Sang anak meminta bagian uang sebesar 100 juta rupiah.
Namun sang ibu hanya menyanggupi 25 juta rupiah.
Karena tak mampu memberikan nilai uang yang diminta,
Sang anak membawa alat berat dan merobohkan rumah ibu kandung.
Kalau gonogininya itu ya cuma sebidang rumah.
Itu warisan dari ibunya.
Permintaannya minta 100 juta.
Kalau dikasih 25 juta.
Polsek Poncokusumo telah melakukan mediasi dengan mempertemukan ibu dan anak ini.
Perobohan rumah sudah sesuai kesepakatan.
Seminggu sebelum proses perobohan rumah,
sang anak sudah bertemu dengan ibu kandung.
Perobohan rumah sudah disepakati kedua belah pihak.
Yang sebelumnya isi dari rumah tersebut sudah dikosongkan 7 hari sebelumnya.
Seluruh barang di dalam rumah sudah dikeluarkan oleh sang ibu sebelum perobohan.
Dan kini memilih tinggal di rumah saudara. Muhammad Tiawan, Kompas TV Malang, Jawa.